Pada debat calon wakil presiden Cawapres nomor urut 01, Ma'ruf Amin menyatakan ada 3 kartu baru yang akan diluncurkan jika dirinya dan Jokowi memenangkan pemilihan presiden pada April mendatang.
Kartu Prakerja, Kartu Sembako Murah, dan Kartu Indonesia Pintar Kuliah merupakan tiga kartu yang sebelumnya juga telah digadang-gadang oleh Jokowi. Ya. Stunting itu bukan penyakit.
Meskipun tidak menjelaskan skema pendanaan, proses identifikasi penerima manfaat dan besaran nominal.
Juru bicara tim Koalisi Nasional Aceh Hasan Syadzili mengatakan kartu sakti tersebut nantinya hanya sebagai penanda.
Menunjukkan bahwa seseorang tersebut adalah pemilik pemilik atau pengguna seseorang yang misalnya dia seorang yang seharusnya mendapatkan KIP kuliah. Gitu. Tidak akan bisa ketahuan apakah seseorang itu adalah penerima KIP kuliah atau bukan gitu.
Jadi jelas, jadi kartu-kartu tersebut sesungguhnya adalah sebagai bentuk penanda dari penerima manfaat berbagai macam bantuan sosial. Itu loh.
Sementara Badan Pemenangan Nasional Paslon nomor urut 02 kembali menegaskan pernyataan Cawapres.
Sandiaga Uno.
Jika mereka terpilih akan menghapus kebijakan kartu-kartu yang telah dikeluarkan Jokowi.
Itu pembicaraan dalam forum diskusi kita bahwa sebaiknya kita menggunakan basis data KTP sebagai basis data dasar untuk menentukan apakah seseorang itu mendapatkan subsidi di bidang pendidikan, di bidang pupuk, di bidang kesehatan, dan di bidang-bidang lain. Sehingga tidak perlu ada kartu-kartu baru, karena kartu-kartu baru juga problemnya selalu ada tumpang tindih data yang terjadi.
Sehingga mestinya kita menjadikan KTP sebagai data tunggal untuk menentukan semua fasilitas yang diberikan negara kepada satu warga negara.
Jadi kartu-kartu seperti yang sudah dikeluarkan oleh Pak Jokowi itu akan dihentikan nanti kalau misalnya Pak Prabowo Sandi mendapatkan amanah.
Iya, termasuk kasus BPJS.
Karena dari situ BPJS juga.
Kita akan tahu apakah dia peserta yang berhak untuk mendapatkan pelayanan BPJS kelas berapa, semua ada di situ.